Mantan Ketum PP Muhammadiyah Buya Syafi'i Ma'arif.
Tutup usia pada usia 86 tahun.
Selama hidupnya beliau dikenal sebagai seorang ulama.
Dan cendikiawan yang tegas dan teladan bagi warga Muhammadiyah.
Sebelumnya Buya Syafi'i Ma'arif masuk rumah sakit.
Sejak Sabtu minggu lalu akibat mengalami sesak nafas.
Kondisi Buya Syafi'i sempat membaik.
Bahkan dokter juga sudah memperbolehkan pulang.
Namun pada Jumat pagi, Buya Syafi'i menghembuskan nafas terakhir.
Sejumlah tokoh negara seperti Kapolri Listyo Sigit Prabowo,
Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Indonesia Mahfud MD.
Dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pergi melayat.
Kita telah kehilangan tokoh dan bapak bangsa.
Yang selama ini selalu memberikan pesan-pesan kepada kita semua.
Tentunya kita semua kehilangan.
Namun demikian apa yang menjadi pesan.
Apa yang menjadi amanah beliau tentunya akan terus kita lanjutkan.
Kita kehilangan seorang tokoh besar, Buya Syafi'i Ma'arif.
Meskipun beliau bukan seorang ningrat.
Bisa disebut seorang bangsawan.
Bangsawan dalam arti bahwa dia selalu berpikir untuk kepentingan bangsanya.
Sampai saat-saat terakhir.
Wah, itu Bapak.
Ayemi begitu ya, penuh dengan pemikiran-pemikiran yang sangat intelek ya.
Dan saya masih ingat waktu ngobrol beberapa tahun yang lalu dengan beliau.
Terus saya kasih buku gitu.
raja raja memang sempat nulis kan
Gampang merekam saja cerita-cerita perjalanan.
Oh bagus itu tradisinya, terus saya dikasih buku juga sama beliau.
Ungkapan bela sungkawa pun datang dari berbagai tokoh negara.
Mulai dari mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menteri Kemenparekraf Sandiaga Uno.
Hingga politisi Prasetyo Edi Marsudi.
Mereka mengenang sosok Buya Syafi'i yang rendah hati.
Mengajarkan perdamaian dan selalu menjadi panutan yang baik.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.